Setelah hampir lebih dari 3 pekan menjalani perawatan.
Serta isolasi diri di rumah sakit.
Sudah kembali beraktivitas di Balai Kota Bandung.
Yana Mulyana sebelumnya dinyatakan positif.
Terjangkit virus corona pada 16 Maret lalu.
Harus menjalani perawatan di rumah sakit.
Ia tidak bisa dekat dengan keluarga.
Serta tidak bisa menjalani aktivitasnya.
Sebagai wakil wali kota.
Yana kemudian dinyatakan sembuh dari virus corona.
Setelah menjalani tes swab kedua pada 27 Maret lalu.
Dan diperbolehkan beraktivitas oleh dokter.
Ia juga memotivasi pasien positif lainnya.
Agar dapat berjuang dan bertahan hingga sembuh.
Karena nggak ada obatnya.
Dan memang persentase sembuh.
Itu kan lebih besar.
Jadi saya mengalami sendiri.
Bagaimana sakit dan beratnya.
Perjuangan melawan virus corona COVID-19.